Korban yang terjebak di dalam kamar sempat mencoba berusaha untuk keluar. Korban.
Akhirnya lolos dari maut dan dilarikan ke rumah sakit. Saya habis pulang beli makanan, tiba-tiba dari jauh kelihatan asap. Saya pikir itu tempat gudang saya kerja. Akhirnya saya buru-buru, ternyata sebelah gudang saya.
Itu tempat-tempat tempat buat properti, buat event-event di situ tempatnya.
Sebanyak 14 unit pemadam kebakaran mencoba memadamkan api yang membesar.
Setelah 30 menit berjibaku, petugas akhirnya menyelamatkan 50% bangunan.
Api diduga berasal dari korsleting listrik di lantai 2 studio musik.
Untuk memastikan penyebab kebakaran, petugas akan melakukan olah TKP bersama tim laboratorium forensik.
Sementara itu di Jakarta, panel motor kelistrikan di lantai 5 pusat bisnis LTC Glodok terbakar pada Minggu pagi.
Petugas pemadam kebakaran dari Jakarta Barat sempat kesulitan menuju titik api.
Dan harus mengelilingi gedung untuk mencari akses masuk.
Saat kejadian, pintu masuk ke gedung pusat bisnis perkakas dan elektronik ini dalam kondisi terkunci.
Sebanyak 55 personel dan 8 unit mobil pemadam kebakaran yang diterjunkan akhirnya bisa memadamkan api.
Sementara penyebab terjadinya kebakaran masih diselidiki oleh pihak kepolisian Taman Sari.
Tim Liputan CNN Indonesia.